Selamat sore, Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Newsroom bersama saya Eva Yuniza.
Dan kita bergabung dengan Mabes Polri guna mengikuti perkembangan sidang etik terhadap
Beberapa polisi yang terlibat di kasus Irjen Ferdy Sambo. 6 September, mohon maaf. Ya, kemudian B. Pemberhentian tidak.
Dengan hormat atau PTDH dari anggota kepolisian. Telah dibacakan putusan oleh Hakim Komisi.
Sidang kode etik, pelanggar KPP ANP mengajukan banding. Ya, silakan banding juga diatur di dalam.
Perpol nomor 7 tahun 2022 pasal 69 itu merupakan hak yang bersangkutan. Proses banding tetap.
Akan diproses oleh komisi banding yang nanti akan dibentuk oleh Pak Karo Wabprof. Ini hasil sidang.
Keputusan pada hari ini dan rencana besok ya, besok akan digelar juga sidang kode etik AKP.
DD, DC, AKP DC atau AKP C.
Ini tidak ada keterkaitannya dengan obstruction of justice. Ya, ini hanya pelanggaran politik yang
Diklasifikasikan yang Pak Karopaprov sudah mengklasifikasikan yang berat, sedang, dan ringan.
Ya, yang bersangkutan masuk kategori sedang, masuk kategori pelanggaran sedang, dan besok akan digelar.
Dan tentunya keputusannya menunggu besok.
Ya. Dan berikutnya juga nanti akan juga digelar beberapa sidang kode etik lainnya. Untuk terkait.
Sidang kode etik obstruction of justice mungkin akan dilanjutkan minggu depan. Ya, ini yang pelanggaran.
Pelanggaran dulu, baru nanti yang terkait menyangkut soal obstruction of justice minggu depan lagi.
Karena pemberkasan juga masih terus berproses dan saksi-saksi juga yang dimintain keterangan juga cukup.
Jadwal berikutnya tentunya akan saya sampaikan ke teman-teman sekalian.
Ya, jadi itu teman-teman yang bisa saya sampaikan kegiatan sidang kode etik pada hari ini dengan pelanggar.
KBP AMP. Terima kasih.
Pak Hendri, kita tahu bahwa tahun ini Kapolri pernah mengeluarkan peraturan Kapolri nomor 2 tahun 2022.
Pengawasan melekat.
Itu diketahui.
Bila oknum melanggar,
Atasan.
Buat ingatnya.
saat ini sedang
mungkin juga tidak

Kita tahu bahwa Wadirreskrimum itu kemudian saat ini sedang menjalani sidang kode etik dan mungkin juga pidana. Bagaimana dengan dua atasan di atasnya, begitu Pak? Misal Direskrimum dan juga Kapolda Metro, apakah juga akan dimintai pertanggungjawaban?
Ya, itu ranahnya dari Itsus.
Saya tidak berandai-andai.
Saya menyampaikan semuanya dari fakta yang disampaikan oleh Irsus atau Propam ke saya.
Kalau misalnya itu ranahnya belum bisa disampaikan kepada saya.
Saya tidak akan bisa menyampaikan ke teman-teman.
Sama dengan materi penyidikan.
Ketika materi penyidikan masuk pada materi penyidikan.
Saya tidak ada data dan fakta yang disampaikan oleh penyidik kepada.
Saya juga tidak akan menyampaikan kepada teman-teman karena ranahnya harus betul-betul clear.
Pertanggungjawaban pidana pun demikian.
Orang per orang tentunya harus seizin daripada otoritas penyidik ataupun dari Propam.
Kita menunggu aja dulu hasilnya.
Ya, sudah saya tanyakan.
Untuk hasil pemeriksaan tersangka Irjen FS terkait menyangkut masalah obstruction of justice dari penyidik.
Kembali lagi ke ranah penyidik, penyidik masih belum menginformasikan kepada saya hasilnya seperti apa.
Untuk hasil lie detector atau poligraf ya, yang sudah dilakukan kemarin terhadap saudari PC dan juga saudari
Ya, hasil poligraf setelah saya berkomunikasi dengan Puslabfor dan juga operator poligraf.
Bahwa hasil poligraf atau detektor itu adalah pro justitia.
Ya, itu juga konstruksinya penyidik.
Setelah saya tanyakan, ternyata ada persyaratan.
Ya, sama dengan Ikatan Kedokteran Forensik Indonesia.
Untuk poligraf itu juga ada ikatan secara universal di dunia.
Nah, pusatnya di Amerika.
Dan alat poligraf yang digunakan oleh Labfor kita ini semuanya sudah ya terverifikasi.
Dan juga sudah tersertifikasi baik ISO maupun dari Perhimpunan Poligraf Dunia.
Alat-alat yang kita ini alat dari Amerika.
Tahun 2019.
Tingkat akurasi 93%. Dengan syarat tingkat akurasi 93%.
Maka itu pro justisia. Kalau di bawah 90%,
Itu tidak masuk ke dalam.

Hasilnya diserahkan ke penyidik.

Akan menyampaikan ke persidangan karena.
Poligraf tersebut bisa masuk.

KUHAP ini alat bukti.
Selain petunjuk juga masuk ke dalam.
Besok sidangnya kan belum.
Digelar baru hasil.
Ya, besok kan.
Didalami dulu oleh sidang komisi.
Oke, satu lagi ya.
Ya, khusus anggota Polri.
Kalau dari sipil berarti nanti penyidik.
Ya, sementara ini saya belum mendapat informasi.
Untuk yang sipil ya.
Sementara yang terinfeksi ini kan.
Kaitannya dengan penyidikan.
Anggota Polri yang melakukan.
Satu-satu objektif.
Ini kan sudah saya sampaikan.
Ya, sudah saya tanyakan ke Pak Irwasum.
Maupun ke Itsus.
Sampai dengan hari ini Irsus.
Ya, belum memanggil yang bersangkutan.
Atau belum melakukan pendalaman.
Jadi belum ada.
Salah satu teman-teman.
Ya, saya ulangi lagi, kemarin sudah sampaikan ya.
Perannya yang bersangkutan.
Yang melakukan pengerusakan terkait CCTV.
Yang ada di pos satpam.
Ya, yang kedua.
Di dalam melaksanakan olah TKP.
Ya, juga ada hal yang tidak profesional.
Yang dia lakukan.
Dan itu semuanya terbukti.
Di dalam proses persidangan. Satu.
Satu tambahan lagi dari Pak Karo.
Ya, untuk melakukan.
Nah, jadi tiga. Makanya.
Di dalam fakta persidangan sehingga diputuskan.
Yang bersangkutan seperti yang saya sebutkan tadi. Ya.
Ya, oke teman-teman.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Demikian tadi perkembangan dari.
Terhadap Kombes Pol ANP.
Tadi sama-sama kita sudah dengar.
Hasil dari sidang.
Dan ANP sendiri.
Tadi dinyatakan menyatakan banding.
Atas putusan tersebut.
Dan sidang Komisi Kode Etik ini.
Sejak kemarin dan setidaknya ada 14.
Yang diperiksa dalam.
Sidang ini dan ini merupakan.
Rangkaian dari sejumlah.
Persidangan yang dilakukan.
Yang diduga terkait.
Dengan kasus Irjen Verdi Sambo.